Awet segar bugar.
Ini ongkos kirim sesuai dengan jaraknya ya.
Ih, tahu datangnya lebih cepet.
Aku gak buru-buru ke belakang.
Dawet segar bugar.
Sesuai dengan jaraknya ya.
Kalau udah dikirim, jangan lupa minta resi pengirimannya ya.
Kalau udah iya kenapa masih di sini?
Ongkosnya belum iya.
bentar bentar bentar
bentar bentar bentar
bentar bentar bentar
bentar bentar bentar
Kenapa kamu ketawa sendiri, Mai?
Kapan kamu ditelepon Herman?
Oh, ada perlu apa dia?
Aku aja nggak ditanyain mau nitip oleh-oleh apa.
Kapan Herman mau main ke rumah kamu?
Selamat ya, Mai.
Cie, mungkin kalian CLBK ya.
Tapi nggak apa-apa sih. Toh kalian masih sendiri kan?
Udah ah, nanti aku kabarin lagi ya.
Biasanya lo ke rumah emak jalan kaki.
Iya, ngapain punya laki punya motor, tapi kalau pergi jalan mulu, Bang.
Ya bukan begitu.
Abang kan tadi sibuk.
Orang nyerempet ibu-ibu.
Bang, langsung jalan ya. Ya, Bang.

lupa dua kali lalu
Thank you.

Lu pan tahu Babe pengen kawin lagi.
Kagak usah dikasih tahu mulu, Be.
Din udah ngerti.
Yang penting Babe seneng, Babe bahagia, Babe ngerasa ada yang ngurusin.
Mak, Mak SMS-an sama siapa sih?
Terus emak nyuruh Tati ke sini mau ngapain? Ada orderan kue.
Mau minta tolong elo.
Mau ke mana, Pak?
Jam segini kok pulang? Ngajar apa dugem?
Tadi saya udah mau ke kampus, tapi di tengah perjalanan saya berubah pikiran.
Terus saya balik lagi.
Kenapa balik lagi?
Istri saya sakit. Saya putuskan untuk menunggu di rumah.
Makanya saya buru-buru pulang.
Kalau buru-buru ngapain ngobrol di sini?
Saya balik dulu, Mas John.
Babe seriusnya sama siapa?
Kalau sama mertuanya si Ojak, lu keberatan kagak?
Mertuanya si Ojak mau kagak sama gua?
Mau ke mana, Pak?
Ke rumah, pulang.
Bapak nggak kerja?
Tadi saya sudah mau ke kampus, tapi di tengah perjalanan saya berubah pikiran.
Terus saya balik lagi.
Kenapa balik lagi?
Istri saya sakit. Saya putuskan menunggu di rumah.
Makanya saya buru buru pulang.
Ih, kalau buru-buru mah ngapain ngobrol di sini atuh, Pak?
Kan Kang Tisna yang ngajak ngobrol.
Kalau ketabrak lari aku tahu, cuy.
Kagak sampai ditabrak.
Cuma diserempet, cuman yang nyerempet lari.
Suntuk banget muka lu.
Gua habis ngeliat ibu-ibu diserempet.
Depan muka gua.
Ibu-ibu diserempet depan muka gua.
Tuh lu tahu.
Yang nyerempet kabur.
Jangan-jangan sama sama yang kemarin.
Kemarin gue juga ngeliat orang diserempet.
Yang nyerempet orangnya kayak masih
Pecah. Kurus, agak tinggi, terus pakai motor metik.
Bener, Pur. Ayo kita cari yuk.
Pakai motor satu aja biar irit bensin.